Emang Pak RT berani?
Macem-macem. Saat ini saya benar-benar berani.
Berani turun, asal temenin dong.
Ih, kalau berani itu sendiri, kalau rame-rame demo.
Turun sama-sama biar semangat.
Eh, ya udah kita turunin ke sana.
Jiga suara orainya.
Tapi di mana ya?
Kayaknya siluman ular itu mah tuh.
Tapi kok wajahnya seperti Sekar ya?
Aku tidak akan pernah berhenti untuk membalas dendam.
Untuk ketidakadilan yang aku alami selama ini.
Jadi ibu-ibu, kemarin teh.
Rafa itu cerita kalau ada siluman ular di pinggir jurang.
Bahkan siluman ularnya eta teh sampai bisa ngelilit April.
Iya benar Bu Messi.
Makanya kalau main tuh jangan ke jurang segala.
Maksud kamu apa, Bu Endang?
Emang saya yang main-main ke jurang.
Tahu nggak, semalam itu aku juga digangguin sama siluman ular.
Kan ceritanya semalam aku lagi berias.
Kan aku lagi ngaca-ngaca ya tengah malam bercermin.
Oh my God, betapa cantiknya aku.
Ada yang cantik selain aku?
Tapi masih cantikan aku loh ya, ibu-ibu ya.
Semuanya ya.
Ternyata itu adalah siluman ular.
Berarti ini teh bahaya, Bu Messi.
Kalau sampai siluman ular teh udah keluar dari sarangnya.
Mukanya siluman ular itu kayak gimana?
Muka siluman itu ya gimana ya?
Cantik ya kayak perempuan lah ya.
Tapi ya dibandingin Aki masih cantikan Aki.
Tapi mukanya itu kayak mirip seseorang.
Pakai kol-kolak.
Semua pakai yes.
You can. Eh, Sekar itu tuh bukan anaknya Polela yang meninggal itu ya?
Sekar jadi siluman.
Bener juga ya.
Dari jatuh ke jurang itu belum ketemu sampai sekarang.
Itu Polela, itu Polela.
Pok, jangan sewot gitu dong.
Bener apa enggaknya itu si Sekar jadi siluman?
Apalagi dia itu belum dikuburkan dengan baik.
Karena jenazahnya belum diketemukan.
Jangan marah dong, Polela.
Saya nggak mau anak saya berubah jadi siluman ular.
Sekar itu anak yang baik.
Kami tahu kok Sekar itu anak yang baik.
Mendingan gini aja, Po.
Nanti kita sama-sama cari jenazahnya Sekar.
Terus kita kuburin secara layak supaya Sekar juga bisa tenang.
Bener gak Bu Messi?
Mentah lo gue.
Saya sih sebenarnya setuju aja.
Tapi sebenarnya saya agak males deh sama siluman ular.
Karena dia itu suka niru-niru wajah saya.
Jadi mendingan hus hus sana.
Sendiri-sendiri aja kali ya.
Oh, Bu Messi berani-berani gak mau ikutan.
Mau dikunjungin Sekar terus.
Mau dikunjungin siluman.
Ular telur setiap malam.
Iya, betul juga itu Bu Ranti.
Bu Messi mau nggak kalau nanti Bu Messi ada apa-apa?
Gak mau ditolongin sama warga-warga.
Mau, mau, mau nggak?
Ya udah deh, dengan sangat terpaksa saya akan ikut.
Puas, puas, puas. Puas.
Mendingan pakai baju kostum ular aja.
Jadi biar kita disangkanya ular juga.
Eh, emangnya mau pawai Pak?
Bagus juga tuh idenya ya.
Walaupun rada-rada kurang dikit.
Bisa segera sama-sama. Mau pesen apa sih?
Ini teh mau berburu siluman ular.
Kenapa jadi PO PO-an? Emang online shop?
Gini aja deh, saya permisi dulu.
Saya mau ngasih tahu Pak RT dulu soal ini deh.
Mari, Bu Messi.
Wah, amat rambut lu berkibar.
Hah? Ibu Messi digangguin juga?
Tadi malam saya sama Bang Ridwan sempet pak amprok banget sama siluman ular.
Wajahnya mirip sama Sekar.
Tah, Pak Rete.
Makanya saya teh mau minta Pak Rete untuk kerahin semua warga.
Supaya mencari jasadnya Sekar.
Nggak usah dicari lah.
Mending kita doakan saja supaya arwah Sekar bisa tenang di sana.
Pak Rete justru lebih kasihan lagi atuh kalau jasadnya Sekar tuh nggak dimakamin secara wajar.
Lagian kalau siluman ular terus-terusan ngegangguin warga kampung sini.
Kampung sini kan jadi nggak tenang.
Kumaha sih Pak Rete teh?
Bu Ranti, bukan apa-apa.
Siluman ular itu mukanya menyeramkan, bersisik, buntutnya panjang, pakai beginian.
Mun juga kieu. Pak Rete, yang namanya ular di mana-mana buntutnya panjang.
Yang pendek itu cicak.
Pokoknya kalau Pak Rete nggak mau cari jasadnya Sekar.
Saya bakal laporin ke camat, wali kota, gubernur, sampai presiden.
Biar Pak Rete jabatannya dicopot.
Jangan dong, Bu Ranti.
Pak Rete mau gak?
Jasadnya sampai ketemu.
Tapi kalau nggak ada jangan dilaporin dong.
Ini baru yang saya bilang namanya rete andalan jenderal di kampung ini.
Pak Rete kelihatan berani banget.
Lihat tuh sosok mukanya juga.
Hati-hati begitu ketemu.
Ini di mana sih nunggunya?
Mendingan tuh kita nunggu di sini aja ya.
Kita jadinya nunggunya di sini aja nih.
Kita tuh nunggu di sini aja.
Masalahnya nganu lho.
Aku tuh takut banget sama ular.
Oh, bagus deh.
Kalau kerjaan kita udah kelar.
Kita mesti banget ya hadapan sama ular.
Calingnya itu loh.
Pak RT takut ya?
Ih, kalah dong sama aku.
Yang penting kan udah pakai pengaman tuh.
Sarung tangan, sepatu boot.
Kayak Taylor Swift udah.
Kayak tukang sampah tau gak begituan.
Eh, Pak Rete.
Kalau Pak Rete ikut.
eh pak rt
Masakin sop.
eh pak rt

Apa mau?
Emang saya rayap apa makan kaki meja.
hei makan tuh
Ayo.

masalahnya kita tuh

masalahnya kita tuh
Turun ke.
Aduh.
Di sini aja, Bu. Masalahnya kita tuh nggak mau turun ya, takut sama ular, Bu.
Aku tuh trauma juga ya, Bu.
Ini mah gak Bu Messi, gak Hansip, gak Parete, semuanya sama-sama penakut.
Percuma ada cowok di sini.
Takut, takut, penakut coba. Ah.
Emang Pak RT berani?
Saat ini saya benar-benar berani.
Berani turun, asal temenin dong.
Ih, kalau berani itu sendiri, kalau rame-rame demo.
Turun sama-sama biar semangat.
Eh, ya udah kita turunin ke sana.
Ya wis ya deh. Oh.
Udah, duluan ya.
Dan ada siuman juga berkeliaran.
Ular makan manusia nggak sih?
Ya ampun, Adam.
Ya pasti itu ular makan manusia.
Apalagi.
Tenang, kita bisa usir kok.
Biar ular gak bisa deketin kita.
Gimana caranya, Zara?
Kita harus siap-siap bawa garam.
Ular itu takut sama garam.
Kok bisa gitu sih, Zara?
Iya, kan garam itu kasar.
Ular itu kan licin badannya.
Dia pasti kesakitan.